Kalau Aceng ada, Mak?
Ya Aceng sama Akum.
Aceng sama Akum kenapa, Mak?
Kamu cari tempat lain aja ya.
Kita kan di Cidahu.
Tetanggaan sama si Dede.
Kalau Sobri ke Cidahu.
Ke rumah Dedeh, pasti mampir ke rumah kita.
Begitu juga si Mimin.
Sering main ke rumahnya Dede.
Kalau Sobri main ke rumah Pak Badrun.
Tiap datang itu suguhannya banyak.
Ini Sobri udah beli makanan.
Buat makan siang rame-rame di dalam.
Ya. Aduh, jadi ngerepotin atuh.
Gak apa-apa tuh, Mak.
Ayo, ayo, kita ke dalam.
Kursinya tidak cukup kalau di sini.
Cuy, Ayo. Silakan, silakan.
Mari silakan masuk, Cek.
Gak usah, Cece cuma sebentar.
Ini Cece mau kasih uang 1 juta yang kemarin kamu perluin itu.
Terima kasih, Ce.
Terima kasih banyak udah pinjemin Uli uang.
Secepatnya Uli bakalan ganti uang Cece.
Yaudah kalau gitu Cece pamit ya.
Iya, makasih banyak ya, Ce.
makasih banyak cice
deh.
Saya sebel sama Ana.
Seenaknya aja dia kembali ke Malaysia nggak pamit.
Sejak kerja, dia nggak pernah menghargai saya.
Sama Kang Asep, istri saya juga begitu.
Kalau di rumah bawel, selalu nyuruh ini, nyuruh itu.
Iya, sebel. Mentang-mentang mereka yang kerja.
Mestinya akang-akang teh harus bersyukur.
Punya istri yang bekerja mencari nafkah.
Di mana mana mah suami yang menafkahi istri dan anak anaknya.
Diterima aja atuh Kang, disyukurin.
mestinya aka aka ute harus bersyukur punya istri yang bekerja mencari nafkah

Kang Idoi. Sih.
Kan saya baru datang.
Maksud saya, Kang Akumnya nggak ada di rumah, Kang Idoi.
Nggak ada di rumah saya juga sih. Makanya saya datang.
Ke sini. Maksud saya, Kang Akumnya lagi pergi. Oh, pergi ke mana sih? Nggak tahu. Ya kalau nggak.
Tahu gimana saya nyarinya? Coba aja cari ke pos ronda. Coba apa sih? Maksud saya, cari Kang Akumnya.
Di pos, Kang Idoy. Oh, nyarinya di pos ronda. Terima kasih ya sih. Saya cari Akum dulu. Assalamualaikum.
Den, Febri ke mana ya? Di rumahnya kali, Kak. Kan Kak Febri jarang keluar. Sana yuk. Ayo.
Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Doi.
Akum ada, Mak? Di rumahnya, Doi.
Rumah siapa, Mak? Kamu nanya Akum kan? Iya. Ya di rumahnya Akum. Nggak ada.
Mak, tadi saya udah ke sana. Kalau Aceng ada, Mak? Nggak ada. Sama Akum kali. Siapa?
Mak? Ya Aceng sama Akum. Aceng sama Akum kenapa, Mak? Kamu cari tempat lain aja ya. Mak bisa gila.
Mak saya mau anterin ke rumah dokter Clara.
Mak Suha stres kenapa ya?
Kan udah punya motor.
Tante, Febrinya ada?
Kenapa tadi Febri gak ke taman bacaan, Tante?
Febrinya lagi gak enak badan.
gak enak badan tante
Tante.
Salam buat Febri, semoga cepat sembuh.
Salam juga dari Denny buat Kak Febri ya, Tan.
Ya, nanti disampaikan.
Jodoh itu memang rahasia Allah.
Tidak bisa ditebak.
Kalau Ucuy akan menikah dengan gadis cantik dari Cidahu.
Betul, Pak Ustadz.
Kalau Allah sudah berkehendak.
Apa pun bisa terjadi.
Kalau acara resepsi pernikahannya Ucuy sama Sobri itu digabungkan saja.
Kan mereka itu sudah seperti adik kakak.
Komandan teh harus tahu.
Kayaknya sakitnya papanya cucu teh makin parah.
Tadi papa ke rumah.
Bawa hasil ronsennya.
sampai jumpa lagi